Sejumlah pekerja rumah tangga yang tergabung dalam Jala PRT.
Melakukan aksi mogok makan di depan gedung DPR RI.
Jalan Gatot Subroto, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Dalam aksi ini, massa meminta kepada DPR.
Untuk segera mengesahkan rancangan undang-undang pelindungan pekerja rumah tangga.
Yang telah dibahas selama 19 tahun.
Masa berjanji aksi akan terus dilakukan berantai.
Hingga DPR mengesahkan RUU PPRT.
Tinggal DPR ini mengagendakan, menetapkan untuk pembahasan tingkat 1.
Dan mengesahkan sebagai undang-undang PRT.
Mengingat bahwa ini sudah semakin banyak korban-korban yang berjatuhan.
Itulah sekilas curhatan seorang ibu saat mengadu ke Kementerian Pemberdayaan Perempuan.
Dan Perlindungan Anak Senin.
Terseduh satu persatu para ibu muda ini menceritakan kerinduan mereka terhadap buah hati. Mungkin catatan
Yang telah lama tak bertemu pasca perceraian.
Mereka yang tidak mendapatkan hak asuh oleh pengadilan tidak lagi bisa bertemu dengan anaknya.
Mereka mendorong Kementerian PPPA segera membuat RUU Hak Asuh Anak Korban Perceraian.
Menanggapi keluhan tersebut, Kementerian PPPA akan segera membentuk satgas untuk memediasi para ibu.
Agar bisa dipertemukan kembali dengan anak-anak mereka.
Karena ada perceraian atau perpisahan dari kedua orang tua.
Tentu hak pengasuhan anak ini tetap dilakukan oleh kedua orang tuanya.
Tapi di mana penempatan anak itu akibat dari keterpisahan orang tua.
Nah, ini juga sebenarnya harus mendengarkan suara anak itu sendiri.
Total angka perceraian di Indonesia pada tahun 2022 mencapai angka 516 ribu kasus.
Angka tersebut meningkat 15% dibandingkan pada tahun 2020.
Faktor penyebab utama perceraian di tahun 2022 di antaranya pertengkaran, masalah ekonomi, poligami,
Serta kekerasan dalam rumah tangga.
Tim Liputan CNN Indonesia.